Pemerintah DKI Jakarta tidak akan menggelar operasi justisi.
Seusai Lebaran di tahun ini.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Operasi justisi tak ubahnya politik apartheid.
Karena hanya menyasar kelompok tertentu.
Yaitu mereka yang tidak memegang KTP Jakarta.
Seperti dilansir dari detik.com.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tegaskan tidak akan melaksanakan kebijakan operasi justisi.
Menurutnya, prosedur ini seperti politik apartheid di Afrika Selatan.
Hanya menyasar kelompok tertentu, dalam hal ini rakyat miskin.
Sehingga operasi justisi dihapus atas dasar prinsip keadilan.
Dan kesetaraan kesempatan.
Anies juga mengingatkan banyak orang yang datang ke Jakarta.
Untuk dikarenakan mencari pekerjaan.
Pasca arus balik Lebaran tahun ini.
Pemprov DKI Jakarta berlakukan pelayanan bina kependudukan.
Para pendatang baru hanya harus melapor ke RT.
Dan juga RW begitu tiba di Jakarta.
Sementara dari data tahun lalu,
Jumlah pemudik yang keluar dari Jakarta.
Sementara saat arus balik,
Ada 5,934 juta orang ke Jakarta.
Di situ ada selisih 69 ribu orang.
Ya, seperti yang sudah saya bahas di awal tadi.
Bahwa ada satu diksi yang muncul paling sering.
Saat perayaan Idul Fitri.
Salah satunya adalah mudik.
Dan bicara soal mudik maupun juga kembali ke ibu kota.
Atau kota-kota besar.
Kurang sahih kalau tidak membahas perkara.
Yang juga turut serta di baliknya.
Baik secara sosial, ekonomi, dan bahkan struktural.
Serta tentu fenomena bernama urbanisasi.
Nah, tahun ini apakah arus pendatang yang melakukan urbanisasi?
Melewati sebuah gerbang bernama arus balik Lebaran itu.
Masih akan terjadi.
Ataukah masih ataukah ini?
Kita bahas bersama dengan para narasumber saya malam hari ini.
Ada Ibu Linda Damayanti, sosiolog UI.
Selamat malam, Bu Linda.
Kemudian juga ada Mas Ahmad Heri Firdaus.
Ekonom Indef. Selamat malam, Mas Heri. Malam.
Kita langsung bahas dari akarnya dulu ya.
Dengan kata urbanisasi yang muncul biasanya.
Tiap kali arus balik Lebaran tiba ya di
Di tiap tahunnya.
Kalau dari kacamata sosiologi, Bu Linda.
Mungkin startnya bisa dari tahun berapa sih?
Sebenarnya terutama di kota-kota besar.
Yang ada di Pulau Jawa ya paling banyak terjadi.
Sebenarnya sih kalau dilihat dari sejarahnya ya.
Sejarahnya sebenarnya katanya dari zaman dahulu.
Malah kalau kita baca tentang urbanisasi.
Malah katanya ada yang bilang dari zaman Majapahit, Pak Heri.
Jadi memang sebetulnya kata-kata urbanisasi itu.
Sebenarnya saya sebetulnya lebih ingin mengambil yang lebih luas.
Dari urbanisasi, yaitu pengkotaan suatu wilayah.
Pengkotaan suatu wilayah. Ya.
Jadi karena memang wilayah itu semakin maju.
Dari segi size, dari segi ininya.
Kemudian penduduknya juga semakin padat.
Mengundang penduduk datang.
Maka dia bisa kita sebut sebagai sebuah kota itu awalnya.
Nah, dari situlah sebetulnya awalnya.
Orang datang ke kota.
Terus kemudian tentu orang punya daerah asalnya ya.
Kemudian orang pulang untuk mudik. Nah,
Ada yang bilang katanya.
Terus mudik kembali ke mudiknya ke kampungnya.
Disi apa kalau kata orang Jawa?
Pokoknya ada kata-kata ya itu yang menunjukkan bahwa.
Memang harus kembali pulang ke daerah asalnya gitu ya.
Itu kalau dilihat dari sejarah memang sudah lama proses ini.
Jadi semakin kota semakin besar.
Ya tentu apalagi kalau ada kesenjangan antara desa dan kota ya Pak Heri ya.
Tentu orang akan ada daya tarik dari kota itu sendiri.
Untuk orang menuju ke kota dan ada daya dorong dari desa.
Karena tidak ada lapangan pekerjaan dan mencari untung.
Atau mencari pekerjaan ya ke daerah perkotaan.
Berarti faktor utama yang mendasari orang untuk melakukan urbanisasi adalah soal ekonomi.
Meningkatkan taraf hidup.
Nah, kalau misalnya di tahun ini seperti apa Mas Heri ngelihatnya?
Apakah pengkotaan tersebut masih terjadi?
Berarti ada kota-kota yang lebih tinggi taraf hidupnya dibanding kota-kota lainnya di Indonesia?
Ya, jadi setiap tahun khususnya pasca Lebaran ya.
Itu urbanisasi kerap kali terjadi.
Artinya ketika ada apa namanya kita mudik ke kampung halaman.
Ada cerita kepada sanak saudara.
Hal itu membuat warga di desa memiliki motif gitu ya.
Atau memiliki keinginan yang lebih untuk memperbaiki taraf hidup ekonominya.
Artinya motif utama yang menyebabkan seseorang itu melakukan urbanisasi.
Adalah tentu motif ekonomi.
Dia membayangkan kehidupan yang lebih baik di kota.
Kemudian juga berharap kualitas hidupnya bisa semakin meningkat dan seterusnya.
Sementara kalau di desa dia berpikir akan sulit gitu ya.
Untuk mengembangkan apa namanya ekonominya seperti itu.
Nah, ini yang menjadi motif utama mengapa urbanisasi tiap tahun.
Kerap kali terjadi khususnya pasca Lebaran seperti itu.
Nah, hal ini tentu bukan sesuatu yang dilarang.
Artinya urbanisasi ini sesuatu hal.
Yang bukan barang yang harus dilarang.
Atau dikatakanlah baik kita untuk Iya, dihambat. dihambat.
Artinya memang bagi seseorang yang ingin melakukan urbanisasi itu dipersilahkan.
Nah, namun yang lebih penting di sini adalah bagaimana mengendalikan.
Nah, kenapa perlu dikendalikan?
Artinya ini untuk menjaga keseimbangan ekonomi antara ekonomi di kota dengan di desa.
Yang terjadi saat ini, Mas Eri, apakah pengendalian tersebut sudah terjadi?
Yang saat ini terjadi adalah urbanisasi ini cenderung menimbulkan ya perlambatan.
Kalau saya lihat perlambatan yang terjadi pada ekonomi ekonomi di pedesaan.
Artinya ekonomi kota tumbuh jauh lebih cepat ya ketimbang laju pertumbuhan ekonomi di desa.
Nah, hal ini tentu kan menjadikan kesenjangan ini sulit sekali untuk diperkecil seperti itu.
Nah, ini menyebabkan harus ada pengendalian.
Nah, seperti apa pengendaliannya?
Tentu saja dari berbagai aspek.
Mulai dari katakanlah bagaimana kita membangun ekonomi di desa itu menjadi lebih menciptakan daya tarik buat seseorang.
Agar mereka ingin membangun daerahnya.
Kemudian diharapkan orang orang yang telah sukses gitu ya di kota kota besar yang dia punya kampung halaman menjadi investor yang merupakan investor putra daerah.
Jadi dalam jangka panjang dia bisa membangun daerahnya sendiri.
Nah, sehingga nanti dalam jangka panjang pun ada semacam pengendalian gitu ya.
Pengendalian urbanisasi tidak hanya menyebabkan apa namanya tadi laju atau mobilitas penduduk dari desa ke kota.
Tapi juga desanya juga tidak tertinggalkan seperti itu.
Nah, caranya menarik investor itu gimana?
Nah, tentu ini berbagai macam lagi faktornya.
Pertama, mulai dari kreativitas pemerintah daerah.
Bagaimana pemerintah daerah bisa melihat potensi ekonomi.
Katakanlah kalau potensinya adalah UMKM, itu harus dikembangkan.
Berarti pemerintah masing-masing harus mengetahui potensi dari wilayahnya masing-masing gitu ya.
Jadi momen Lebaran ini kan juga ada perputaran uang yang sangat besar di desa.
Jadi diprediksi ada sekitar 220 triliun uang yang mengalir ke desa.
Nah, ini jumlahnya lebih besar daripada dana desa yang hanya sekitar 70, kurang lebih 70 triliun.
Nah, tentu momentum ini harus dimanfaatkan sebaik baiknya.
Untuk katakanlah bagaimana perekonomian di desa ini bisa berkembang lebih cepat lagi.
Jadi jangan hanya Lebaran ini menjadi berkah sesaat buat desa-desa.
cuma pas lebaran aja terjadi
Tapi juga bisa ke depannya desa-desa bisa semakin berkembang.
Dan nanti urbanisasi ke depan bisa lebih terkendali dan bisa meningkat atau mengurangi kesenjangan antara desa dan kota.
Oke, saya ke Bu Linda dulu deh.
Kalau misalnya tadi dari perkataannya Mas Heri, berarti kan ada tanggung jawab dari beberapa pihak nih.
Tapi yang paling besar harusnya dari pemerintah.
Karena harus mengetahui secara pasti potensi apa yang ada di wilayah masing-masing.
Kalau dari Bu Linda lihat gitu, seperti apa pemerintah saat ini?
Apakah sudah cukup menjadi jembatan, menjadi wadah yang mumpuni, yang ideal gitu bagi masyarakat desa masing-masing?
Sebetulnya kesempatan-kesempatan itu sudah ada ya dari berapa tahun yang lalu.
Pada waktu otonomi daerah, kebijakan otonomi daerah diterapkan sebetulnya.
Harusnya itu momen itu yang digunakan oleh pemerintah pemerintah daerah.
Untuk membangun daerahnya sesuai dengan potensi daerah.
Tapi sudah terjadi kah, Bu?
Menurut saya sih sudah terjadi ya.
Kalau saya tadi cerita tentang pengkotaan tadi suatu wilayah.
Tadinya kan awalnya kota-kota kecil di Indonesia ini senjang dengan hampir tidak ada kota-kota menengah.
Kalau kita lihat rank size-nya, ada teori yang mengatakan rank size rule gitu.
Jadi ada kotanya itu dari kota kecil langsung ke kota besar gitu di kita.
Tapi sekarang sudah enggak, banyak kota-kota menengah yang memang.
Sudah mulai muncul gitu, dan bukan mulai muncul, memang sudah banyak kan.
Kita lihat berapa ratus dari kabupaten kotanya juga sudah kita bisa lihat ya.
Jadi memang sudah ada harusnya seperti itu.
Hanya mungkin seperti yang Pak Heri bilang.
Orang tidak melihat nih potensi lebaran uang yang kembali ke desa ini.
Yang memang dimanfaatkan untuk membangun desanya sendiri gitu.
Nah, ini yang harusnya sebetulnya disadari oleh pemerintah daerah.
Apalagi kalau pemerintah daerah itu yang menyumbangkan.
Banyaknya penduduk urban urban yang memang yang datang ke perkotaan gitu loh.
Tapi itu merata nggak, Bu?
Maksudnya kan kalau misalnya kita bicara lingkup kecil biasanya di Jakarta gitu.
Bagaimana dengan pulau-pulau lain?
Kalimantan, Papua mungkin yang di luar sana yang biasanya jarang jadi concern atau apa namanya fokus gitu dari pemerintah.
Tapi akan kita bahas di segmen berikut ya.
Mas Eri dan juga Bu Linda, tetaplah bersama kami.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ingin meningkatkan taraf hidupnya. Yang mendasari mereka melaksanakan urbanisasi terutama kota-kota besar, tapi sebenarnya lebih terkotakkan ke Pulau Jawa gitu, lebih banyak ke Pulau Jawa, tidak terlalu merata ke semua kota-kota besar di setiap pulau di Indonesia. Gimana, Bu? Enggak, karena memang kan pola urbanisasi yang terjadi di Indonesia memang mulainya dari primate city, jadi kota-kota unggul. Jadi kota-kota besar di Jawa memang yang mulai Memang di Pulau Jawa karena memang Jawa yang duluan berkembang. Kebetulan di Pulau Jawa. Kalau kita lihat lagi sebelumnya juga karena kebijakan-kebijakan yang sebetulnya yang membuat kota itu, dulu ada kebijakan namanya pusat-pusat pembangun, pusat-pusat kota tahun 70-an. Sebetulnya itu akar permasalahannya. Jadi kota itu dijadikan pusat pertumbuhan, namanya growth poles. Jadi dijadikan pusat pertumbuhan, kota diberikan kebijakan yang lebih untuk membangun kota.

Kota-kota di Jawa kebetulan yang dipilih menjadi pusat-pusat pertumbuhan.
Awalnya dari situ, kemudian terjadilah ketimpangan antara Indonesia bagian barat dan Indonesia bagian timur.
Sekarang masih terasa gitu ya.
Nah, kebetulan di Pulau Jawa juga ada ibu kota pemerintahan di DKI Jakarta. Nah,
Saya juga jadi ingin menuju ke arah ini sedikit ya, menyinggung ke arah wacana pemindahan ibu kota gitu ya, mau ke arah Kalimantan gitu, Pulau Kalimantan.
Menurut Bu Linda dan juga Mas Iri sendiri, apakah itu nantinya kalau beneran terjadi akan mengubah peta permainan dari proses urbanisasi?
Kemudian juga datangnya para pemudik atau para pencari nafkah ke kota-kota besar atau tidak?
Mas Heri dulu.
Jakarta ini kan meskipun.
Bukan ibu kota negara lagi ya, tapi menjadi katakanlah kota bisnis yang mungkin paling pesat di tanah air.
Kemudian hal ini menyebabkan daya tarik ekonomi tetap menggiurkan di Jakarta sehingga tetap saja masyarakat ingin melakukan urbanisasi ke kota-kota besar itu.
Nah, selain itu juga Pulau Jawa ini kan porsi ekonominya terbesar di nasional.
Pulau Jawa itu sekitar 55 sampai 60% ekonomi itu berada ya dari Pulau Jawa.
Artinya memang Pulau Jawa tetap menjadi.
Ya, menjadi barometer khususnya lagi DKI Jakarta, menjadi barometer perekonomian nasional.
Meskipun nanti ada pemindahan ibu kota, nah ini kan tentu perlu dilihat apakah memang nanti daerah ibu kota baru itu.
Di sekelilingnya bisa menciptakan potensi potensi ekonomi baru, kemudian juga menciptakan pusat pusat bisnis yang baru.
Sehingga ini bisa meningkatkan daya tarik investor, meningkatkan daya tarik tenaga kerja untuk semakin betul.
Untuk semakin apa namanya.
Bekerja di daerah-daerah yang katakanlah perlu diisi atau ditingkatkan pertumbuhan ekonominya seperti itu.
Perlu waktu menurut saya ya.
Perlu waktu. Jadi tidak dengan seketika.
Karena kota itu kan tumbuh juga tidak dengan seketika.
Jadi harus ada daya tarik sendiri.
Umumnya pastinya ekonomi yang utama.
Kalau menurut saya karena Jakarta sudah menjadi multifungsi, Jakarta itu sudah multifungsi loh.
Jadi kota pendidikan, kota budaya, kota bisnis.
Perdagangan, kota lain-lain itu tidak mudah gitu loh.
Hanya menarik memindahkan kota sebagai pusat pemerintahan saja.
Jadi administrasi pemerintahan aja.
Tapi kegiatan ekonomi, kegiatan sosial, budaya, masih, apalagi pendidikan loh menurut saya.
Hampir semua pusat pendidikan yang terbaik itu ada di Jawa gitu.
Nah, itu yang harus kemudian dikembangkan oleh daerah-daerah lain.
Termasuk juga nanti kalau di mana pun ya pindahnya.
Parameter yang sudah diberlakukan di kota-kota besar Pulau Jawa.
Itu dengan sendirinya harus dilihat kembali lagi pada potensi lokalnya sebetulnya ya.
Di mana mau dipindahkan kota itu gitu.
Karena tidak mungkin kalau potensinya itu bukan, kan tidak semua daerah punya potensi yang sama gitu.
Tapi dampaknya sebenarnya apa sih Bu Linda, dampak secara konkret gitu?
Baik dari sosial maupun juga ekonomi dengan adanya urbanisasi.
Kalau menurut saya sendiri sebetulnya dampaknya bisa positif, bisa negatif.
Kalau tadi sebenarnya yang dibilang Pak Heri.
Kalau urbanisasi itu terkendali.
Jadi kota yang menerima para urban ini siap menyediakan fasilitas.
Fasilitas publiknya, pelayanan ya.
Pelayanan publiknya, lapangan pekerjaan, dan lain-lain.
Hanya masalahnya di kita adalah urban yang datang itu tidak memiliki skill.
Tidak memiliki keterampilan yang dibutuhkan oleh masyarakat di kota gitu.
Sehingga dia kesulitan untuk mencari pekerjaan ke mana.
Akhir yang menjadi tumpuan utama.
Adalah sektor informal.
Itu jadi kritisi dari para pengamat.
Tapi nanti akan kita bahas lebih lanjut.
Ke situ larinya gitu.
Tapi kalau sebenarnya karakteristik kan ada banyak karakteristik.
Terutama kaum muda.
Muda, tidak punya keterampilan, pendidikannya juga relatif rendah gitu ya.
Yang terlihat saat ini gimana Bu Linda?
Yang lebih banyak masuk.
Kalau menurut saya sekarang juga mungkin ada pergeseran ya.

Di daerah-daerah tidak Jakarta saja, tapi kota-kota di Jawa itu kan menjadi pusat.
Banyak juga orang yang pindah itu juga karena motivasinya karena pendidikan juga.
Sekolah selain mencari pekerjaan.
Karena justru standar kualitas pendidikan di luar Jawa itu masih belum baik menurut saya.
Nah, itu juga sebetulnya harusnya pemerintah ini berpikir tentang.
Apa sih yang harus didorong potensi potensi di daerah daerah kota yang lain.
Kota provinsi atau
ini prd dari pemprov di kota daerah
Semua yang tadi kembali lagi sama.
Pak Heri tadi.
Jadi tidak ekonomi saja.
Tapi kalau kota itu berkembang secara ekonomi dengan sendirinya yang lainnya juga ikut berkembang ya.
Pendidikan, budaya, dan pariwisata.
Sebelum saya ke Mas Heri, saya juga mau sedikit menilik mengenai kebijakan yang diberlakukan oleh Pak Anies Baswedan.
Terkait dengan efek dari puncak atau arus balik ini.
Pak Anies ini akan seperti tadi saya sudah utarakan sebelum dialog ini.
Kalau misalnya tidak akan melaksanakan operasi justisi gitu, para pendatang cukup hanya menyerahkan KTP.
Nya saja ke RT RW setempat.
Ini kira-kira akan menimbulkan dampak seperti apa mungkin dari kacamata Bu Linda atau Mas Heri?
mungkin mas heri dulu deh
Ya, jadi tentu setiap kota atau daerah ya punya perencanaan ekonomi masing-masing.
Yang itu memang perlu di ya kita perlu lihat gitu ya bagaimana nanti hasilnya.
Namun gini, urbanisasi itu kan tadi saya katakan perlu dikendalikan.
Artinya daerah tujuan urban itu perlu bersiap untuk menyediakan berbagai hal.
Yang perlu disiapkan.
Mulai dari infrastruktur, kemudian juga pemukiman, hingga pendidikan yang perlu diberikan kepada para urban.
Yang memang mereka membutuhkan pendidikan untuk meningkatkan atau untuk mengupscaling skillnya.
Karena kalau tidak, mereka akan ke kota-kota besar, ya tadi betul, akan terdampar di sektor-sektor informal.
Yang tentu sektor itu rentan terhadap gejolak ekonomi.
Nah, Jakarta tahun ini cukup siap nggak untuk menerima para urban tersebut datang gitu?
Dengan alasan ini harus ada kesetaraan.
Bagi semua pencari nafkah gitu ke Jakarta.
Ya, kalau saya rasa Jakarta ini kan bukan pertama atau sekali dua kali ya menerima urban.
Tapi sudah mungkin puluhan tahun DKI Jakarta ini menerima kaum kaum urban.
Yang memang apa namanya DKI Jakarta tentu kalau saya rasa ya ini pasti mempersiapkan dari berbagai aspek.
Mulai dari pendataan.
Itu hal utama yang perlu disiapkan.
Kemudian juga bagaimana nanti lapangan pekerjaan itu bisa disediakan.
Atau setidaknya bisa meningkatkan atau membangun sektor sektor UMKM.
Nah, inilah yang perlu disiapkan juga ya oleh para pendatang.
Bagaimana mereka harus mempersiapkan diri datang ke ibu kota.
Mempersiapkan skill dan seterusnya.
Kalau bicara soal data, ada yang menarik sih dari jumlah dari para pendatang tersebut dari 2016, 2017, 2018, dan 2019.
Nah, dasarnya seperti apa?
Tapi akan kita bahas lebih lanjut lagi di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan kembali dialognya terkait dengan tadi ya.
Diksi yang muncul akibat arus balik Lebaran 2019, yaitu urbanisasi.
Kita masuk lagi dari kebijakan yang diberlakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang meniadakan operasi justisi ya Mas Heri dan juga Bu Linda ya.
Tapi ada beberapa keberatan kritik juga dari pengamat tata kota khususnya.
Yayat Supriyatna mungkin bisa kita putarkan berikut ini.
Baik, kita lanjutkan saja ya terkait dengan Pak Yaya tadi.
Pak Yat sempat menyatakan bahwa memang sebenarnya tidak ada perbedaan yang cukup signifikan sih dengan adanya masuknya.
Orang orang yang menjadi urban gitu dalam pengembangan ekonomi yang diharapkan oleh Gubernur DKI Jakarta dengan adanya proses urbanisasi.
Dari kacamata Indef sendiri gimana, Mas Heri ngeliatnya?
Ya, jadi sekali lagi kan urbanisasi ini bukan sesuatu hal yang harus dilarang ya.
Tapi perlu dikendalikan, artinya kota tujuan ini juga perlu mempersiapkan dan kota asal juga perlu adanya pengembangan ekonomi supaya meningkatkan daya tarik.
Sehingga masyarakat itu semakin ingin tertarik.
Untuk bekerja, untuk mencari nafkah, untuk meningkatkan kualitas hidup ekonominya di daerah-daerah asal.
Nah, ini jadi keseimbangan antara daerah asal dan tujuan ini perlu dilakukan bagaimana supaya urbanisasi ini tidak menjadi beban atau tidak menimbulkan dampak negatif.
Atau justru nanti ke depan bisa menimbulkan dampak positif yang menguntungkan kota pendatang dan kota asal.
Nah, yang sudah-sudah lebih banyak dampaknya.
Kalau yang sudah-sudah selama ini kan memang kalau di.
Kita lihat ya, urbanisasi ini apa ya, kita tahu bahwa ada perpindahan atau arus mobilitas masyarakat yang cukup besar dari desa ke kota.
Hal ini kan tentu ada beberapa faktor sebenarnya ya. Jadi bukan cuma mereka ingin mencari pekerjaan saja, tapi mungkin juga tadi betul ada faktor untuk mengenyam pendidikan yang lebih baik di kota-kota besar.
Kemudian juga faktor karena dipindahkan tempat kerjanya ke kota-kota atau dimutasi ke kota-kota besar, sehingga hal ini menyebabkan adanya tingkat urban yang lebih tinggi.
Nah, selain itu tentu saja fenomena setelah Lebaran ini.
Kan apa namanya, urbanisasi ini kerap kali muncul, artinya mereka yang tadinya di desa setelah mendengar sanak saudaranya atau temannya mengenai keberhasilan kerabatnya di kota.
Ini menjadi apa namanya, menjadi motif atau menjadi hal yang mengiming-imingi warga desa untuk melakukan urbanisasi ke kota-kota besar.
Oke, tapi kalau dari data yang dipunyai oleh Indef, ada nggak sih perbedaan ekonomi gitu?
Taraf hidup dari masyarakat individu masing-masing.
Yang melakukan urban dan juga tiap kota masing-masing gitu, pendapatan perkotaan juga terpengaruh nggak dengan proses urban tersebut?
Ya, kalau misalnya urbanisasi itu dilakukan oleh kaum kaum urban yang katakanlah mereka memiliki skill yang cukup terbatas.
Nah, tentu hal ini menjadi beban tersendiri buat kota-kota besar.
Nah, di beberapa survei BPS ya, katakanlah untuk contoh ibu kota Jakarta gitu ya.
Survei BPS untuk indikator kesejahteraan, katakanlah untuk ketimpangan ya, pengangguran atau kemiskinan.
Itu setiap habis Lebaran itu rata-rata menurun indikator kesejahteraannya.
Artinya apa? Artinya ketika ada urbanisasi, ya mereka untuk sesaat atau untuk sementara akan menjadi beban dulu untuk ibu kota.
Karena kaum kaum urban yang katakanlah tadi tidak memiliki atau ya kurang memiliki skill atau keahlian yang cukup.
Tidak memiliki pengalaman, dia perlu waktu menunggu untuk mendapatkan pekerjaan.
Katakanlah 1-2 bulan.
Nah, jadi selama 1-2 bulan ini per kapita dari ekonomi di ibu kota ini akan apa namanya menurun gitu ya.
Karena akan menjadi, nah, kemudian setelah itu mereka akan mencari pekerjaan yang memang apa namanya, akan kalau misalnya mereka tidak punya skill yang cukup.
Itu mereka akan lari ke sektor informal.
Nah, kita tahu bahwa sektor informal adalah sektor yang cukup rentan buat terhadap gejolak ekonomi yang mungkin terjadi.
Nah, hal ini mungkin yang perlu disiapkan gitu ya.
Bagi pemerintah kota kota besar, baik itu di ibu kota negara maupun ibu kota provinsi.
Bagaimana mempersiapkan atau menghadapi urbanisasi.
Menyiapkan katakanlah semacam pusat-pusat peningkatan keterampilan gitu ya.
Untuk para mereka mereka ya kaum urban yang memang perlu di-upgrade skillnya.
Sehingga lapangan-lapangan pekerjaan yang tersedia di kota-kota besar ini bisa menerima tenaga kerja yang.
Yang cukup mumpuni nanti ke depan.
Kemudian juga desa jangan lupa untuk dibangun.
Nah, sekarang ini kan Lebaran perputaran uang di desa meningkat.
Nah, hal ini tentu saja menjadi momentum yang pas bagaimana untuk meningkatkan potensi ekonomi daerah agar semakin berkembang lagi.
Bayangkan sekitar 200 triliun lebih dana itu mengalir ke berbagai daerah yang apa namanya, yang itu jelas bukan kota besar.
Tapi juga di desa.
di desa desa gitu
Artinya ini menjadi kesempatan bagaimana daerah daerah itu memiliki katakanlah persiapan yang cukup untuk menyambut hari Lebaran.
Nanti banyak orang mudik untuk mereka mungkin berwisata atau membeli oleh oleh dan seterusnya.
Ini yang bisa meningkatkan ekonomi diharapkan tidak hanya pas Lebaran aja, tapi juga ke depannya.
Nah, tapi ada yang menarik nih Bu Linda dari tadi pernyataan Mas Heri bilang.
Sudah ada bukti konkret gitu.
Ada 1 atau 2 bulan jeda mereka tidak bisa memenuhi mimpi gitu datang ke Jakarta untuk meningkatkan taraf hidup.
Tapi kenapa masih ada orang yang mau melakukan urbanisasi gitu?
Masih ada yang ingin mengajak sanak saudara atau familinya yang juga turut serta ke ibu kota gitu untuk mencari pekerjaan dengan adanya konsekuensi seperti itu.
Tadi ya kembalikan itu kan harapan ya.
Orang melihat harapan-harapan hidup yang lebih baik di kota gitu.
Sehingga memang kembali lagi.
Kalau mereka ke kota besar, mereka berharap akan mendapat peluang jauh yang lebih besar daripada dia tinggal di desanya gitu ya.
Daripada dia tetap Seburuk itu memang potensi.
Menurut saya iya memang.
Jadi yang penting adalah kan juga tidak semua kaum urban itu tidak datang dari semua daerah yang ini ya.
Tentunya dari kantung-kantung daerah-daerah yang memang boleh dibilang kita bilang miskin ya.
Yang memang mereka sendiri sulit mendapat pekerjaan.
Tapi kembali lagi yang menarik sebetulnya kalau bicara tentang pengendalian urban adalah kembalian.
Pengendalian terhadap administrasi kependudukan menurut saya.
Harusnya orang bisa melihat yang datang itu juga harus orang yang punya skill gitu.
Jadi memang dilihat kalau memang.
Kalau tadi ya operasi saya juga, kalau operasi justisi itu memang mungkin.
Justisi itu mungkin bukan dalam arti operasi itu mencari orang yang pulang kemudian dipulangkan gitu ya.
Seperti itu mungkin tidak.
Tapi memperbaiki administrasi penduduk kota gitu.
Dan kalau saya lihat terhadap Jakarta.
Kita nggak bisa lihat Jakarta.
Sebagai Jakarta menurut saya.
Tapi kita harus lihat sebagai metropolitan area.
Jadi kita bilangnya wilayah metropolitan Jakarta.
Kalau kita bicara metropolitan Jakarta ya Jabodetabek Jur.
Jadi kalau kita bicara tentang Jawa Barat.
Gubernur DKI dengan Gubernur Jawa Barat itu harus bekerja sama untuk melihat itu.
Kalau sekarang ini kan kita lihat misalnya Jakarta semakin besar.
Tapi siapa sih orang yang mencari kerja di Jakarta?
Saya ini tiap hari ke Depok gitu ya.
Nggak usah lihat data.
Tapi observasi setiap hari itu KRL itu yang penuh adalah dari Bogor ke Jakarta misalnya.
Itu cukup padat setiap hari.
Itu kan berarti mereka masih mencari pekerjaan di Jakarta.
Masih bergantung pada pekerjaan di Jakarta.
Apakah dia formal maupun sektor informal gitu.
Tapi kalau kita lihat Jakarta itu kan kalau malam cuma 9 juta.
Tapi kalau siang, pagi.
Itu kan sampai 14-15 juta.
Berarti daerah pinggir itu.
Dan menurut saya harus.
Jadi antara kepala daerah nih kalau mau nih.
Harus kerjasama.
Harus kerjasama menurut saya.
Ada kebijakan tentang administrasi kependudukan gitu.
Supaya bisa terkontrol.
Dan kalau memang ada daerah-daerah yang menyumbangkan urban.
Itu daerah yang prioritas didorong dahulu gitu loh.
Dibantu untuk tadi seperti Pak.
Skill, mungkin mencari pendidikan. Iya.
Dan ekonomi daerahnya ditingkatkan lewat potensi yang ada.
Atau lain-lain ya, menurut saya kulineran.
Orang juga kan pulang nih banyak kan juga rindu akan kuliner ya.
Yang di Jakarta misalnya.
Tombo kangen nggak bisa ya di ibu kota.
Mungkin saya pikir itu.
Jadi harus lintas sektor kalau menurut saya. Jadi.
Jadi tidak bisa hanya diselesaikan oleh satu sektor ekonomi saja.
Atau sektor sosial saja.
Tapi lintas sektor gitu loh.
Jadi ada legalnya juga gitu ya kalau orang ini dan.
Kalau orang ke Jakarta itu kalau kita lihat dari KTP-nya.
Tidak bisa double atau apa.
Tentu kan dia harus melapor.
Administrasi Pendataan dan administrasi.
Tapi maksudnya dengan banyaknya gitu konsekuensi.
Kemudian juga dampak yang muncul akibat urbanisasi gitu.
Kaum urban yang mencari nafkah di kota-kota besar Jakarta.
Kalau sekarang 2018 ke 2019 katanya Jakarta.
Terus kemudian juga Surabaya, Makassar ini menjadi tujuan utama.
Nah, tapi kita butuh sebuah antisipasi tentunya gitu.
Untuk meminimalisir dampak negatif.
Terus kemudian juga solusi yang sebenarnya paling ideal.

Kacamata sosiologi dan juga kacamata ekonomi seperti apa?
Dengan banyaknya narasi dari para pemangku kebijakan yang berbeda-beda seperti ini.
Kalau saya sih ya, kalau.
Kalau saya membayangkan sekarang kan kota-kota itu juga sudah membangun perencanaan kotanya ya.
Ada yang bilang smart city, smart apa gitu ya, menurut saya.
Yang penting sebetulnya kalau sosiolog itu smart people.
Kalau masyarakatnya smart.
Sebetulnya kalau masyarakatnya bisa berpikir itu ada pilihan-pilihan rasional kok.
Bagi orang untuk.
Mau datang ke kota itu apakah betul peluang itu ada gitu.
Kalau dia harus mencari seperti Pak Heri bilang.
Kalau dia memang tidak punya keterampilan sama sekali gitu.
Dia datang ke kota, dia juga menderita dulu sebelum itu gitu.
Dan itu juga merugikan, jadi beban juga gitu ya.
Nah, itu menurut saya sih sebenarnya.
Saya lebih percaya nih dengan nanti kan kita akan jalannya nih ke digital society katanya.
Karena teknologi yang sedemikian hebat, orang harus literate, harus tidak buta terhadap teknologi.
Orang di desa juga sudah mulai bisa itu dan melihat peluang-peluang itu menurut saya.
Saya sih sangat yakin ya, tadi kembali lagi sebetulnya karena kita mau arah ke digital society ini.
digital society ya bu linda ya
Harusnya membantu ya teknologi, tapi administrasi kependudukan harus tetap tuh untuk pengendalian.
Kita tahu nanti skill-skill mana yang bisa masuk di perkotaan.
Kalau Mas Eri pendek saja Mas Eri karena durasi kita sangat terbatas.
Jadi pertama perlu persiapan bagi kota yang menjadi tujuan urban ya.
Persiapan dalam arti pertama adalah bagaimana menyediakan lembaga lembaga peningkatan keterampilan.
Buat mereka yang perlu di-upgrade keterampilannya.
Agar mereka di Jakarta atau di kota-kota besar lah ya, tidak terlantar atau tidak bekerja di sektor-sektor yang memang cukup rentan terhadap gejolak ekonomi.
Nah, itu pertama.
Kemudian yang kedua adalah perlu adanya peningkatan ekonomi atau peningkatan program-program pemberdayaan ekonomi daerah lah setidaknya.
Untuk meningkatkan daya tarik ekonomi daerah supaya masyarakat itu bisa semakin.

Ya kembali dia melirik daerahnya sebagai ya sarana untuk.
Menarik uang atau devisa dari tiap provinsi masing-masing ya.
Itu berarti catatan untuk pemerintah selanjutnya ya Mas Iri dan juga Bu Linda.
Karena durasi sangat terbatas, kita harus minta maaf.
Kita sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Kita harapkan ini menjadi sebuah titik hilal ya, titik terang gitu untuk pembangunan di tiap kota agar lebih merata ke depannya.
Tapi jangan beranjak dulu, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.